Kebakaran gedung di kawasan pusat bisnis Jakarta terjadi pagi tadi.
Kebakaran ini terjadi di sebuah spa yang diduga akibat dari korsleting listrik.
Kebakaran menimpa tempat pijat dan spa Fortune yang terletak di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Kebakaran pertama kali diketahui dari asap yang muncul di lantai 3 gedung yang digunakan sebagai gudang.
Petugas pemadam kebakaran sempat kesulitan menjangkau titik api sebelum mendapat suplai air tambahan.
Diduga ada hubungan arus pendek listrik menjadi penyebab timbulnya api.
Api berhasil dipadamkan setelah 21 unit mobil pemadam kebakaran diturunkan.
Tidak ada laporan korban jiwa atas peristiwa ini.